Keuangan serigala sekarang bener-bener kacau.
Kayaknya bisnis kita bakal hancur.
Semua pelanggan pada pergi.
Karena udah gak percaya lagi sama Mondi.
Sejak kapan kalian punya bisnis?
Terus emangnya kalian tuh bisnis apa?
Gue gak mungkin cerita ini ke Dian sekarang.
Porsi makan lu berapa?
Penting banget pertanyaan lo.
Satu kayak orang-orang pada umumnya.
Gue rela traktir nasi goreng paling enak di sini.
Ya kali gue makan 5 porsi lo.
Mana gue tahu.
Siapa tau porsi makan lo banyak.
Nyebelin banget jadi orang.
Masih mending gue cari makan sendiri, tau gak?
Ih, gak usah ngambek kali.
Tuh kan, modus lagi ditempel-tempel lagi badannya ke gue.
Apaan sih nuduh-nuduh gue modus?
Siapa juga yang narik? Kan lo.
Ya udah nih mau ribut, mau berantem, mau debat, apa mau makan?
Ya udah mana coba tempatnya, tunjukin.
Eh, bisa gak sih lo gak usah pakai tarik-tarik?
Gue tuh gak biasa kayak gini.
Ya makanya gue arahin.
Ikut aja kenapa sih?
Cewek ya banyak banget trik modusnya.
Sok-sokan gak mau ditarik padahal minta digendong.
Apaan sih? Siapa juga yang mau digendong?
Terus mau lo apa sih, ditarik gak mau, digendong gak mau, gue udah lapar nih.
Ya tinggal diarahin aja susah banget ya.
Ayo ikut diem nurut aja ya.
Wah, pasti yang udah nekat nyerang kalian geng serigala kan?
Ya namanya juga gue terlalu tampan.
Jadi wajar lah gue dikeroyok.
Banyak yang ngiri sama ketampanan gua, makanya banyak yang pengen bikin gua bonyok.
Gue masih kesel nih gara-gara kita nggak bisa tahu siapa yang nyerang kita.
Kenapa nih? Kenapa lu berdua?
Kita diserang gara-gara pakai jaket klub warrior.
Dan kita juga.
Waktu minta dilepas jaketnya.
Gue juga diancam.
Kalau gue sama Kurus mau hidup tenang.
Kita berdua harus keluar dari klub Warrior.
Lu tau gak siapa yang nyerang lu?
Kita berdua gak ada yang tahu siapa yang udah nyerang kita.
Soalnya dia pakai helm full face dan juga pakai jaket geng serigala.
Badannya gitu.
Aduh.
Gak tahu segimana dia orangnya.
Kurus lah, ideal kayak gue.
Bisa nggak bercanda?
Yang bisa ngeliat badan lu kurus itu cuma makhluk goib.
Kalau ditanya serius, jawab serius.
Ini kok aneh ya?
Abis gue sama si Combro diserang, lo juga diserang.
Apa jangan-jangan orangnya sama?

Malah.
Polanya udah kelihatan banget.
Mereka pasti satu persatu ngabisin anak warrior nih.
Wah, kayaknya geng serigala emang bener mau hancurin klub warrior.
Dengan cara bikin teror kayak gini.
Yaudah kita balas aja lah.
Kita gak akan serang markas serigala tanpa persetujuan Boy.
Mulai sekarang kita harus ekstra hati-hati.
Jangan ada yang keluyuran sendirian.
Kalau bisa berdua atau lebih.
Kecuali si Gary gak apa-apa sendirian.
Karena dia belum bisa move on dari mantannya.
Yeay, lagi begini sempet-sempetnya lu.
Ingat nih pesen gua.
Gua nggak mau anak serigala sampai neror anak warrior.
Lu urusin nih berdua.
Lo apain kayak obatin, kesian.
Kaki gua.
Lama banget sih gak nyampe-nyampe.
Pokoknya Sila itu gak boleh kalah sama Reva.
Soalnya nih ya Sil, kalau dilihat-lihat.
Reva tuh cantik banget tau.
Dia itu makeupnya tipis-tipis aja mukanya udah glowing.
Apa kita tanya aja sama Reva?
Dia itu perawatannya apa?
Terus minta spill skincare-nya.
Gak usah bahas-bahas dia.
Gue denger namanya aja pusing tau gak?
Sekarang lo bahas kecantikan dia.
Cantik juga enggak.
Musuh dalam selimut kayak gini enaknya kita.

Ih, kok diceburin ke laut sih?
Jangan kayak gitu dong sama Tata.
Kan tadi Tata cuma nanya.
Skincare sama perawatannya Reva tuh apa bisa sampai glowing cantik gitu mukanya?
Aduh, udah deh.
Gak usah dibahas.
Ya kalau lo nggak percaya terserah sih.
Lu kenapa sih jadi orang gak percayaan banget?
Tinggal duduk aja terus nunggu.
Biasanya dua, samain aja.
Iya Den, tunggu bentar ya.
Hah? Demi apa, demi apa?
Barusan gue liat Boy berduaan sama Reva di taman.
Tadi udah kelewatan di taman.
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, berhenti dong.
Kan kita belum sampai tujuan, Neng.
Aduh, udah gak jadi ke sana, berhenti sekarang juga.
Ayo cepetan, ini urgent, gaswat gaswat.
Aduh, nanti keburu jauh lagi.
Saya nggak berani, Neng. Soalnya di depan ada larangan berhenti.
Terus saya dilaporin ke perusahaan.
Duh, Pak, ini itu masalah hidup dan mati. Bapak mau tanggung jawab.
Iya ya, Neng. Nanti ya, Neng, di depan ya, Neng.
Sekarang Boy sama klub Warrior pasti lagi emosi.
Gak lama lagi, mereka bakalan nyiapin strategi buat nyerang geng serigala.
Keuangan serigala sekarang bener-bener kacau.
Kayaknya bisnis kita bakal hancur.
Semua pelanggan pada pergi.
Karena udah gak percaya lagi sama Mondi.
Sejak kapan kalian punya bisnis?
Kalian tuh bisnis apa?
Gue gak mungkin cerita ini ke Dian sekarang.
Kalau Deyan tahu geng serigala punya bisnis ilegal.
Dia belum tentu mau gabung sama geng ini.
Gue gak bisa cerita sekarang.
Nanti kalau lo udah bener-bener gabung sama geng serigala.
Lo bakal tahu sendiri.
Yang terpenting, sekarang Mondi bener-bener panik.
Dan anak-anak semua udah gak suka lagi sama Mondi.
Saya
Kalau itu masalahnya, lo tenang aja.
Gue akan transfer ke rekening lo sekarang.
Lo kirim aja nomor rekeningnya.
Terus lo bagiin sama anak-anak yang lain.
Gue tahu mereka pasti lagi banyak masalah kan, lagi butuh.
Kalau mereka nanya,
Bilang aja itu bentuk kepedulian gue sama geng serigala.
Bentar lagi gue kirim.
Geng serigala semakin gampang gue kuasai.
Gue tinggal manfaatin Mondi.
Biar gue masuk ke dalam geng ini.